Pusat belanja di Jakarta Barat ini menjadi salah satu sentra vaksinasi untuk pekerja industri kreatif.
Saat membuka sentra vaksin ini pada Selasa 8 Juni,
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno ikut disuntik vaksin AstraZeneca.
Ia mengatakan semakin banyaknya sentra vaksinasi akan mempercepat vaksinasi di Indonesia.
Vaksinasi untuk pekerja pariwisata sendiri masih sangat rendah.
Kita sudah memasuki bulan ke-6. Kita memulai 13 Januari.
Makanya kita ingin meningkatkan secara lebih terstruktur peningkatan penerima target vaksinasi.
Di lingkup pariwisata dan ekonomi kreatif.
Selain Menteri Pariwisata, beberapa selebritas dan influencer juga mendapat suntikan vaksin COVID-19.
Untuk pertama kali di sini.
Salah satunya Chef William Gozali.
William memanfaatkan kesempatan untuk divaksinasi meski banyak hoax perihal vaksin COVID.
Baca berita biasanya ada aja efek samping yang mungkin bikin takut untuk kita jadi vaksin gitu ya.
Tapi aku percaya apa ya, vaksin ini diberikan bukan, yang jelas bukan.
Bukan untuk menyelekai tapi untuk menyelamatkan gitu.
Tapi mungkin efek samping ke setiap orang berbeda-beda.
Ada yang after effect-nya agak sedikit parah, ada yang ringan gitu kan.
And hopefully ya semuanya sih nggak ada yang parah gitu ya.
Sandiaga Uno berharap sentra vaksin juga bisa hadir di tempat-tempat wisata.
Sehingga target vaksinasi di bidang pariwisata dan industri kreatif bisa tercapai dalam waktu dekat.